Kendaraan terlibat kecelakaan beruntun di Jalan Raya Cugenang, Cianjur, Jawa Barat, Jumat pagi.
Kecelakaan diduga terjadi akibat truk mengalami remblong dan menabrak kendaraan lainnya.
Beginilah kondisi beberapa kendaraan setelah terjadi kecelakaan beruntun di Jalan Raya Cugenang, Cianjur, Jawa Barat.
Petugas dari unit Laka Polres Cianjur berusaha menderek bangkai truk yang masih berada di tengah jalan.
Kendaraan terlibat dalam tabrakan beruntun ini.
Yakni 3 truk, 5 minibus, dan 3 mobil bak pengangkut sayuran, serta angkutan kota.
Kendaraan-kendaraan ini mengalami rusak parah.
Menurut salah seorang sopir, sebelum kejadian, truk melaju kencang di jalan menikung dan menurun dari arah Cipanas menuju Cianjur.
Sopir truk diduga tidak bisa mengendalikan kendaraannya dan langsung menabrak mobil di depannya.
Sopir truk lantas banting setir ke kanan jalan dan menabrak kendaraan dari arah berlawanan.
Dari atas ngedadak ada truk Hino.
Kayak nggak tahu remblong, nggak tahu ngantuk, kenceng.
Pertama kena mobil depan saya, Fortuner, kedua kena mobil saya, Grand Max.
Ketiga kena angkot, yang paling parah kena yang lagi berhenti, yang lagi nunggu buka tutup.
Kurang lebih ada 15 mobil. Semua rata-rata hancur parah.
Tapi alhamdulillah semua nggak ada korban jiwa, yang paling parah itu mobil semua.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Namun pengemudi truk mengalami luka serius pada bagian kaki karena terjepit badan truk.
Jadi mengenai penanganan laka, alhamdulillah tidak ada korban manusia.
Itu adanya beberapa kendaraan karena mengganggu arus.
Jadi kita utamakan masalah kendaraan baik yang mengarah Cianjur maupun mengarah Cipanas, yaitu penguraian kendaraan.
Jangan sampai terjadi kemacetan.
Untuk penyebabnya sampai saat ini masih dalam rangka pendalaman.
Polisi masih menyelidiki penyebab kecelakaan beruntun ini.
Dari hasil penyelidikan sementara, diduga truk mengalami remblong.
Arus kendaraan dari arah Cianjur menuju Cipanas dan sebaliknya sempat macet.
Akibat evakuasi bangkai truk yang melintang di tengah jalan.
Gani Aris, Cianjur.